Saudara, jelang keberangkatan haji, Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas.
Mengecek langsung kesiapan fasilitas untuk jemaah haji Indonesia di Arab Saudi.
Pengecekan dilakukan selama 4 hari agar jemaah haji Indonesia terlayani dengan baik.
Menteri Agama Yaqut Cholil mengecek bus solawat yang jadi moda transportasi jemaah haji Indonesia.
Dari hotel ke Masjidil Haram dan sebaliknya.
Gus Yaqut juga mengecek kesiapan penyedia catering 57 dapur di Mekah dan 21 di Madinah.
Selain catering, rombongan Menteri Agama juga mengecek kesiapan 169 hotel di Mekah.
Dan 147 hotel di Madinah setara bintang.